Terus kira-kira mungkin sedikit harapannya deh, kira-kira nih di Lebaran tahun ini gimana sih menurut Dajoni dari segi penjualan lah?
Nah, ini sangat dibutuhkan bagi kehidupan.
Banyak menerima laporan penganiayaan hewan.
Banyak hal yang didasari oleh terang.
Melalui siaran dalam bahasa Indonesia.
Konten kekerasan hewan tersebut telah diputar lebih dari 5 miliar kali.